Kecelakaan beruntun di Jalan Raya Puncak Desa Ciloto, Cianjur, Jawa Barat sekitar pukul 11 pagi ini waktu Indonesia Barat. Sebanyak 8 orang dikabarkan meninggal dunia dalam kecelakaan tersebut.
Ini terjadi sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Bus yang melaju dari arah Bogor menuju Cianjur menabrak beberapa kendaraan.
Akibatnya bus terperosok ke perkebunan warga yang berada 5 meter di bawah permukaan jalan.
Data sementara dari Polres Cianjur, 8 orang meninggal dunia.
Namun dilansir detik.com, update korban jiwa sudah mencapai 11 orang hingga Minggu siang.
Anggota polisi dibantu masyarakat sekitar melakukan evakuasi korban dan kendaraan di lokasi kejadian.
Insiden ini menyebabkan lalu lintas.
Tepatnya di depan RM Bumi Aki arah Jakarta dan Cianjur macet parah.
Kecelakaan terjadi di jalur Puncak Ciloto, Cianjur, Jawa Barat.
Kecelakaan yang melibatkan bus, mobil angkutan kota, mobil pribadi dan juga motor.
Menurut polisi, kecelakaan menewaskan 8 penumpang.
Kecelakaan di Desa Ciloto, Cipanas, Cianjur, Jawa Barat.
Menyebabkan bus pariwisata Kitrans bernomor polisi B7.
Terperosok ke perkebunan warga bersama mobil pribadi jenis MPV.
Informasi dari TMC Lantas Cianjur pada Minggu siang menyebutkan,
Kecelakaan antara empat kendaraan itu terjadi pada pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Para penumpang bus pun dievakuasi polisi.
Dan kecelakaan tersebut membuat lalu lintas Puncak.
Persis di depan rumah makan Bumi Aki arah Jakarta dan Cianjur macet parah.
Jadi kami simpulkan setelah kami di TKP tadi.
Untuk bus.
Dengan plat nomor Kitrans dengan plat nomor B7058 BGA.
Saat melintas di Jalan Raya Cipanas.
Tepatnya di setelah rumah makan Bumiati.
Itu kehilangan kendali.
Sementara informasi dari saksi di TKP tidak bisa mengerai kendaraannya.
Sehingga menghantam kendaraan-kendaraan yang ada di depannya.
Dan kemudian masuk ke jurang yang kita lihat di belakang ini.
Kemudian di TKP sendiri ternyata setelah kami lakukan pengecekan.
Ada 4 kendaraan yang terlibat.
Empat kendaraan itu satu bus, kemudian dua mobil Avanza.
Satu pick up, kemudian 4 motor.
Jadi itu semua yang ada di TKP.
Dan saat ini kami prioritas utama adalah melakukan penyelamatan terhadap korban.
Alhamdulillah sudah kami evakuasi semua.
Kami bawa ke rumah sakit RSUD Cimacan.
Dan saat ini korban dalam penanganan medis.
Sementara informasi yang kami berikan, 8 orang meninggal dunia.
Dan yang lainnya dalam penanganan dokter.
Dan untuk mengetahui situasi terkini kecelakaan di jalur Puncak,
Kita telah terhubung dengan jurnalis Transmedia Gani Aris melalui sambungan telepon.
Selamat sore, Gani Aris.
Gani, dapatkah Anda beritahukan kepada kami saat ini
Tepatnya Anda sedang berada di mana?
Dan juga update informasi terbaru tentang jumlah korban sampai dengan saat ini.
Oke, selamat siang, Mbak.
Ya, saat ini saya sedang di Rumah Sakit Umum Daerah Cimacan, Cipanas, Cianjur.
Untuk update-nya, informasi dari pihak kepolisian.
Korban sampai saat ini berjumlah 11 orang tewas.
Dan belasan lagi luka-luka. Mbak.
Baik, bagaimana dengan upaya evakuasi korban terluka?
Dan juga korban meninggal dunia di sana saat ini?
Oke, saat ini korban tewas sedang berada di kamar jenazah.
Dan yang belasan luka-luka sedang ditangani tim medis Rumah Sakit Cimacan.
Baik, bagaimana juga dengan keadaan lalu lintas di jalur Puncak saat ini?
Apakah masih sangat macet sampai dengan saat ini?
Atau terakhir di mana Anda berada pukul berapa?
Sampai saat ini arus kendaraan dari kedua arah masih terlihat kemacetan.
Karena evakuasi yang dilakukan oleh tim Polres Cianjur sedang berlangsung.
Kebetulan kendaraan dari dua arah menuju Cianjur menuju Jakarta.
Begitu sebaliknya mengalami kemacetan parah juga.
Oke, Mas Gani, bisa Anda ceritakan kepada kami menurut informasi yang Anda sudah terima,
Sampai dengan saat ini, bagaimanakah kronologis dari kejadian kecelakaan ini sendiri?
Oke, kronologis yang kami dapat dari informasi Kasat Lantas Polres Cianjur.
Tadi sekitar pukul 10.30.
Bus melaju dari arah Bogor menuju Cianjur.
Diduga mengalami remblong dan membantingkan setirnya ke kanan.
Menabrak beberapa kendaraan, di antaranya Avanza dari arah berlawanan.
Angkot serta 4 pengendara sepeda motor.
Jadi Anda tadi berkata bahwa ada 11 orang korban tewas.
Bagaimana dengan korban luka-lukanya sendiri? Ada berapa jumlahnya?
Sampai saat ini masih dalam pendataan yang saya tahu dari informasi dari rumah sakit.
Sekitar puluhan korban luka berat maupun ringan, Mbak.
Dibawa hanya ke satu rumah sakit saja di mana Anda berada saat ini atau ada beberapa rumah sakit mungkin?
Sampai saat ini data yang kami dapat di Rumah Sakit Cimacan Cianjur, Mbak.
Soalnya rumah sakit ini paling terdekat dari lokasi kejadian.
Bagaimana juga dengan kondisi di sana saat ini?
Kami kan tahu bahwa kendaraan ini jatuh atau jatuh ke area warga ya, perumahan warga.
Bagaimana dengan warga di sekitar?
Nah, kebetulan kejadian tersebut, kecelakaan tersebut tidak adanya pemukiman warga sekitar.
Karena ini di sekitar warung-warung yang ada di pinggir jalan.
Jadi ini jauh dari pemukiman warga.
Bagaimana juga dengan kondisi lalu lintas saat ini?
Apakah ada buka tutup jalan atau mungkin dialihkan?
Karena yang kita tahu saat ini kondisinya adalah kemacetan cukup luar biasa di arah sana.
Sementara kendaraan masih ramai lancar, tidak ada arus pengalihan.
Dan masih diatur oleh petugas.
Satlantas Polres Cianjur, Mbak.
Baik, terima kasih banyak Gani Aris atas laporan Anda langsung dari Puncak.
Kami tunggu tentunya kelanjutannya dan kami akan mengupdate Anda lebih lanjut di CNN Indonesia Breaking News.